Ratna Sarumpaet resmi ditahan di Rutan Wanita Ditreskrimum Polda Metro Jaya dan terancam hukuman 10 tahun penjara.
Sebelumnya, anggota tim kampanye Jokowi Ma'ruf Budiman Sudjatmiko menganggap Ratna Sarumpaet bukan pelaku tunggal dalam kasus yang membelitnya.
Di sisi lain, Waketum Gerindra Fadli Zon membantah menciptakan kabar palsu Ratna Sarumpaet sebagai bagian dari teknik propaganda.
Setelah menjalani serangkaian pemeriksaan, akhirnya tersangka penyebar berita bohong Ratna Sarumpaet resmi ditahan pada Jumat malam.
Penahanan akan dilakukan selama 20 hari mendatang.
Terkait alasan penahanan, Kabid Humas Polda Metro Jaya Kombes Pol Argo Yuwono mengatakan hal ini merupakan subjektivitas para penyidik.
Jadi setelah dilakukan ya pemeriksaan, kemudian kita temukan.
Alat bukti mulai malam ini ya, penyidik melakukan penahanan.
Jadi kenapa dilakukan penahanan? Alasannya adalah subjektivitas penyidik. Ya.
Jangan sampai melarikan diri, jangan sampai mengulangi perbuatan dan menghilangkan barang bukti.
Sebelumnya, anggota tim kampanye Jokowi Ma'ruf Budiman Sujatmiko menganggap Ratna Sarumpaet bukan pelaku tunggal dalam kasus berita bohong.
Beberapa pihak yang terlibat juga ia anggap bukanlah korban.
Kebohongan sistematis ini menurut Budiman akan memetakan mana masyarakat yang bisa percaya hoax dan mana yang tidak.
Budiman juga menilai fenomena hoax yang melibatkan Ratna Sarumpait masih akan terjadi di tahun politik.
Hal ini mengacu kepada yang terjadi di Amerika Serikat saat kampanye Donald Trump 2016 lalu.
Melihat fenomena ini, bahwa ini akan jadi fenomena terus-menerus.
Bagaimana cara menghadapinya?
Ya mau nggak mau harus hukum.
Penangkapan Ibu Ratna Sarumpaet semalam menurut saya tidak boleh menjadi ujung dari semua cerita.
Justru dia harus menjadi titik awal, titik keberangkatan dari seluruh cerita yang mendalam.
Sebagaimana sekarang di Amerika Serikat sedang dilakukan investigasi.
Karena ingat, di era sekarang berdusta pun pakai data.
Katakanlah sekian puluh orang di sini.
Nah, dalam kasus Ibu Ratna Sarumpaet ini patut diduga yang mereka mainkan bukan lagi isu agama.
Tapi isu bahwa ada seorang ibu-ibu tua tak berdaya tiba-tiba dikeroyok.
Di lain sisi, Wakil Ketua Umum Gerindra Fadli Zon membantah menciptakan kabar palsu Ratna Sarumpaet.
Sebagai bagian dari teknik propaganda.
Fairhouse of the Falsehood. Fadli juga membantah Koalisi Indonesia Makmur menggunakan jasa konsultan politik asing.
Yang memenangkan Donald Trump di Pilpres Amerika Serikat 2016 lalu.
Nggak ada itu, sama sekali nggak ada.
Kita orang yang murni-murni aja dan nggak biasa berbohong.
Itu bisa diselidiki lah.
Kita ini dibohongi dan tidak mungkin kita membohongi rakyat.
Setahu saya nggak ada.
Sekarang analisa sendiri aja.
Kami adalah yang dirugikan.
Yang diuntungkan siapa?